Kita buka dulu Good Morning dengan informasi yang sekarang sedang ramai, yaitu terkait dengan air rebusan pembalut wanita di kalangan anak jalanan membuat masyarakat resah.
Kementerian Kesehatan menyatakan tidak ada zat yang bisa menyebabkan halusinasi pada pembalut wanita yang beredar.
Nah, diduga ada zat lain yang dicampur pada saat merebus pembalut wanita yang memberikan efek halusinasi pada penggunanya.
Sejumlah instansi terus melakukan penelitian guna mengetahui kandungan zat yang terdapat di dalam pembalut wanita yang bisa menimbulkan efek halusinasi seperti yang diberitakan.
Dari hasil penelitian yang dilakukan Kementerian Kesehatan, di dalam pembalut wanita yang beredar belum ditemukan adanya formula atau zat yang bisa menimbulkan efek halusinasi.
Diduga ada campuran zat lain pada proses perebusan pembalut hingga bisa menimbulkan efek halusinasi.
Dampak kesehatannya.
Formulanya yang menyusun pembalut itu tidak ada yang mengandung zat yang bisa menimbulkan halusinasi.
Tetapi kami sudah siapkan, kami akan turun ke industri untuk melihat proses produksi dan juga melihat sampai kepada bahan bakunya.
Apakah masih konsisten dengan yang selama ini sudah disetujui izin edarnya.
Badan Narkotika Nasional sendiri masih mengkaji kandungan yang ada pada pembalut wanita.
Pemeriksaan laboratorium digunakan untuk menentukan.
Apakah pada pembalap wanita ada kandungan zat berbahaya mengandung narkotika.
Pengkajian ini dilakukan untuk menentukan penindakan hukum yang sesuai dengan undang-undang yang ada.
Menerima informasi itu tidak hanya di Jawa Tengah.
Di Jawa Barat dan sekitar Jakarta juga kita menemukan bahwa ada anak-anak muda kita.
Yang menggunakan kain pembalut wanita yang direbus.
Kemudian airnya diminum sebagai bahan pengganti narkoba.
Namun ini masih dalam pendalaman kita.
Meminum air rebusan pembalut bisa mengancam kesehatan.
Sebab balut mengandung zat berbahaya bagi organ vital manusia.
Yakni klorin dan disinfektan, serta gel yang berfungsi menyerap darah kotor.